Kalau misalnya tokoh komik itu berarti kan udah, misalnya komiknya udah terkenal, berarti dia udah punya fans sendiri gitu.
firwan memulai usaha kerupuk kulit pada seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Biarkanlah ada uang saya itu di situ.
Sri Lanka, kan, lalu Sudan, lalu sebelumnya di banyak negara di Afrika Utara dan Timur Tengah.
Awalnya beli karena memang sering lihat kerumunan orang, ya udah ikutan cobain.
Kandang harus sejuk dan memiliki sirkulasi udara yang baik.
Syifa Hanifah yang akan melaporkan langsung dari hari kedua uji coba LRT.
Membaca atau menjahit bisa memperburuk katarak.
Di tahun kedua pandemi COVID-19 di bulan Ramadan ini apa yang berbeda dari tahun lalu, Pak Eko?
Kemudian yang kedua, pas selesai setelah dimasukkan ke dalam air itu cupnya.
Tidak ada seorang pun yang diselamatkan dengan menuruti hukum Allah.
Karena zaman sudah maju, kalau kita masih konvensional ya kapan pun bertani pasti capek.
Karena saya suka banget dari sejak saya kuliah di DU.

Saya appreciate upaya mereka.
Jadi penampilannya mirip minuman beralkohol itu.
Namun fasilitas dan toleransi antar pengendaralah yang menjadi hambatan terbesarnya.
Tak hanya tenun ikat, Sumba Timur juga memiliki kain tenun sulam.
Jadi gue familiar banget lah dengan balapan ini.
Lalu selama beberapa tahun, para ahli terus mengeksplorasi manfaat kedelai bagi kesehatan.
Jadi kalau mata airnya dekat, sumber air dekat lebih murah.
Ya, sejauh ini kita belum bisa memberikan keterangan ya.
Salam sejahtera kami sampaikan kepada para pendengar kami di mana pun Anda berada.
Saya masih subsidi kok dua berapa miliar setahun untuk hire guru-guru yang bagus.
Jadi ini yang perlu kita perhatikan bersama.
Terus, sebenarnya wasitnya udah kasih warning ke kita.
Tapi kalau ada keluarga yang bayar cicilan utang itu sampai 45-50%, wow, Yuda itu memang ada sesuatu kan gitu ya.
Anda masih di CNN Indonesia Newsroom dan kita masih bersama dengan juru bicara BSSN,
Sebenarnya biasa, itu layanan yang memang wajib.
Ada yang dia langsung bisa move on, ada yang dia tidak bisa move on.
Jadi akhirnya malah nggak jadi keluar gitu ya. Iya.
Makanya kalau menurut saya ya Owi udah pasti legenda.
Karena tenaga mesin sebelah kanan.
Ya, mungkin hanya beberapa ini aja sih.
Ya, kalau kita melihat proses untuk pembelajaran tatap muka yang akan dimulai bulan Agustus atau September.
Dalam penetapan rekapitulasi suara tingkat nasional pada Rabu 20 Maret 2024 oleh KPU Republik Indonesia,
Terkait dengan perubahan jenis kelamin tadi.
Selain fosil binatang, museum ini menyimpan fosil tulang jari tengah manusia.
Keluarga ini masih memegang teguh ajaran adat Samin. Umur sampai pun
Maka PPKM kedua sudah otomatis seluruh kabupaten kota.
Dan khususnya bagi korban ya, itu adalah situasi yang cukup rumit.
Kemudian karena dilakukannya bareng dengan imunisasi pentabio, pentavalen,
Tapi memang dijualnya dalam bentuk yang agak berpasir.
Kalau kemudian ada pihak tentara yang kemudian melakukan ancaman.
Tak heran, roster sudah menjadi salah satu material yang kerap digunakan pada arsitektur tropis.
Reklamasi itu udah bagus ya, udah on the right track.
Karena ibu dan karena dianya juga kurang gizi, dia stunting.
Gue tadi pikirnya awalnya BDD itu kayak foto anak anak bas.
Mungkin harganya satu kilonya berapa, Pak?
Sehingga pemerintah juga sudah menyadari.
Yubelius memang melibatkan mereka dalam usaha ikan asap ini.
Basicnya orang Indo lah kalau tinggi ya.
Penguncian wilayah atau lockdown dan juga kepanikan warga yang sudah mulai frustasi juga.
Jadi banyak sekali wisatawan yang tahu dari social media.
Karena kan poin yang harus didapat tuh harus lebih banyak.
Dunia medis yang terjadi.
Nggak perlu lagi dosis booster seperti vaksin-vaksin yang lain.
Tawaran itu disetujui oleh Menteri BUMN 2014-2019 Rini Sumarno.
Dan ini dibutuhkan oleh pemerintah dan masyarakat.
Catatan KOR, Bang Faisal, kalau kita melihat sejauh ini kan banyak sekali ya UMKM UMKM yang
Ya maksudnya salah satu hambatan dalam tanda kutip ya.
Harga yang baik di penggilingan padi.
Yang terlibat banyak sekali.
Komda KIPI tentunya akan memantau.
Prof, ini sampai saat ini, sampai hari Selasa ini sudah ada setidaknya dua ya Prof ya.
Amin. Terima kasih Ibu Dewi Savitri.
Permainan kita udah langsung ngeklik.
Yang digagas Guru Besar Fakultas Psikologi UI, Hamdi Muluk.
Langsung gue post di story kan. Si Abo tau lah.
Baik, semoga solusi-solusi yang Anda tadi sampaikan ini.
Nah, ketika seseorang melakukan kekerasan berarti kita lihat nih proses ke belakangnya gitu.
Tapi jangan semua tahu dulu ya Bu ya. Maksudnya orangnya ini siapa sih sebenarnya.
Ku kan pergi, oh.
Kemudian kalau kekuatan-kekuatan politiknya.
Ini demi perlindungan yang optimal bagi para nakes.
Dan melibatkan 15 pemain pria dan 6 pemain wanita.
Kalau sudah minus artinya memang pemasukannya harus ditambah.
Ada yang isukan jembatan ini mau rubuh.
Dalam sistem Desa Bahagia untuk menyiapkan mereka sungguh-sungguh jadi kader pemimpin masa depan.
Yaitu lebih dari 95%.
Jangan selalu ketika kita membawa event olahraga besar itu selalu kalah bersaing dengan entertainment gitu.
Baik, Mbak, perlu kami sampaikan.
Kemudian ada dengan izin yang jelas.
Itu kalau dilakukan tentu biaya untuk pengadaan itu lebih sangat murah dibandingkan dengan bukan ikan asap.
Dan juga mereka yang berusia usia produktif dan juga harus masih menganggur sampai saat ini.
Jangan berpikir burger yang sedikit, kalorinya sedikit, itu sehat.
Bila cuaca baik, omset peternak bebek di tempat ini bisa mencapai Rp1 juta setiap hari.
Yang tidak benar pada saat sebelumnya.
Mau pakai asinan kayak, mau pakai gado-gado, mau pakai rujak apa pun bisa, nggak masalah.
Yang berakibat keamanan masyarakat berkurang.
Maka dia akan memiliki dana yang mungkin lebih bersahabat.
Dan PKPU saya kira dimungkinkan juga kalau kemudian nanti Waskita mengajukan penyelesaian.
Ini artinya terjadi efektivitas kan gitu ya.
Cukup ya, informasinya, terima kasih banyak Bang Terry.
Pada kasus ini bukankah kita ketahui sang ibu yang luka-luka,
Kemudian apa keuntungan Mahfud MD?
Semua duduk, eh ini loh.
Nah, ini satu hal yang cukup perlu kita ketahui dan menjadi informasi yang baik untuk kita ya para wanita.
Dari itu ya, apalagi sekarang medsos kan.
Masih ada waktu, Bapak? Cukup?
Biasanya kan dengan merusak, ya, membunuh dan lain sebagainya.
Sementara itu, kita akan lihat untuk Anda yang sedang berada di dalam mal atau di tempat keramaian lainnya.
Karena kita bisa melihat kan lagu-lagu EDM biasanya dinikmati oleh anak-anak yang di atas 21 tahun biasanya.
Sementara kita masih kayak gitu-gitu aja menurut Mas Owi.
Tapi paling tidak pertumbuhannya secara keseluruhan itu cukup positif.
Berarti ini jawaban Dede udah jelas, Chan.
Itu kan conflict of interest adalah ancaman atau jebakan yang harus dihilangkan.
Nah, memang kemudian para penganut Yahudi ini kerap kali disebutnya Yudaisme.
Bentuk dari hantaran pernikahan pun beragam.
Saudara pendengar, apabila Anda merasakan kesulitan untuk mendapatkan tempat tinggal sewaan, Anda tidak sendiri.
Dodo Sitepu dan Roni Gunawan adalah dua center terbaik.
Nah, itu beli lensa tele.
Apalagi duetnya sama si Shai Gilgeous Alexander.
Tapi pernah pasangan juga sama Erin Routliffe, bener ya?
Hanya mampu membeli 39% dari properti yang tersedia untuk disewakan.
Sosok sederhana dan apa adanya itu tutup usia pada Rabu 22 Desember 2020.
Tapi karena jam terbang kita tuh mungkin kurang ya.
Ya. Ayo, tuh.
Kami, pengunjung juga bisa berkeliling menggunakan angkutan keliling yang sudah tersedia.
Bagaimana Syekh melihat ini semua?
Bahwa memang pemerintah telah dengan serius melakukan upaya-upaya peningkatan pelayanan jemaah haji.
Kita yang masak, kita tuh yang memilih selera kita. Yang untung jeung.
Masih ada sisa 8.500.
Background saya sebagai lulusan teknik tekstil.
Terus.
Indofood nggak bakal turun puasa gitu.
Egit juga merasa lebih fit dan produktif.
Ada Felix, Padre, sama Naja.
Contoh.
Mentioned, like the technology is changing every day.
Maka akan lebih nyenyak tidurnya.
Is building more homes. Fundamentally, the
Bang Yuda, hal pertama yang harus diantisipasi oleh pemerintah dan masyarakat adalah produksi.
Itu berdampak pada terjadinya konflik agraria di seluruh sektor.
Dukungan keluarga dan lingkungan juga tak bisa diabaikan.
Kecuali kalau kompetisi yang kontinu, yang terus menerus, mungkin memang keberatan.
Ya, setelah berjalan-jalan melihat aneka rempah dan aneka ikan,
Karena sebelum-sebelumnya seleksi wasit itu formalitas.
Pemutarannya itu kan juga berbeda-beda gitu.
Tetapi kan tidak, ini laporan sudah masuk ke kepolisian malah kadang-kadang dianggap sepele, salahnya sendiri seperti itu.
Juga nggak pengen BPJS rugi. Gimana supaya BPJS tidak rugi? Itu harus didasarkan atas perbaikan mutu.
Yang berada dan melintas di sekitar permukiman warga.
Secara alami mengetahui hukum Allah.
Di desa, di kampung A, dia punya tenun. Ada yang mau datang ke kota, ya kan, titip.
Banyak orang Indonesianya buat jadi gatheringnya enak gitu.
Nanti bisa dipakai kalau one way kan bisa dua arahnya dipakai.
Mengingat sebenarnya ketiga baca pres ini memiliki agendanya masing-masing pada hari ini.
Dan berbagi ceritanya kepada kami di CNN Indonesia.
Yang kedua, Anda langsung simpan.
Kornetnya sudah lengket ya. Nah, lalu juga ada kecap asin. Kecap asin juga paling kita pakai.
Kekuatan tempur di darat mungkin akan berbeda.
Gambar ini merupakan gambar lubang hitam kedua yang diumumkan setelah para ilmuwan menemukan lubang hitam M87 di galaksi lain pada 2009.
Jadi akan memperteguh positioning masing-masing nggak?
Kalau cara pengambilannya tidak benar.
Ya konsultasi dengan pelatih, aku mau tambahan ini, aku mau tambahan program ini.
Menikmati manfaat yang sama.
Namun biasanya bila berkeliling hingga ke Kota Bogor, Abah mampu mendapatkan 100 hingga 150 ribu rupiah dalam sehari.
Kecuali undang-undang kita melegalkan judi.
Ya soalnya kemarin kita nanya juga ke adminnya Basket Daily Dose, mungkin tau lah, kita nggak usah sebutin siapa kan adminnya kan.
Menimbulkan masalah ini gitu, karena kita.
Ya, dalam usia sekarang ini selama 10 tahun dalam penyakit-penyakit yang kayak masuk angin, pusing, segala macam kok relatif nggak pernah dirasakan.
Membereskan itu juga. Jadi ketika
Jadi saya carinya kopi hitam di Los Cihapit ini.
Akan berada di 7 sampai 8%.
Kami sudah menjalin kerjasama dengan Kementerian Dikbud untuk mendorong kualitas dan kualitas utamanya.
Ekspektasi atau harapan saya ini masuk akal karena sekarang saya bercermin ke Amerika Serikat.
Tapi itu semua udah dilakuin pas di kuliah gitu.
Rahasia untuk menyimpan barang.
Pada Februari 2023 saja ada 1.645 anak terkena diabetes.
Ini adalah bagaimana penguatan sistem partai politik untuk kemudian mendukung sistem proporsional tertutup.
Dalam sesi ini begitu. Tapi Mas Reza.
Mau jalan susah Pak yang jalan.
Jangan sampai kita terpengaruh dengan hal-hal yang kecil yang ada di pemandangan mata kita saat ini yang menghalangi kita untuk berada masuk ke dalam kerajaan surga.
Tapi karena sebelumnya udah ngomong gitu.
Kurang dari 3 kali per bulan.
Ada info nggak kurang lebih mungkin ada berapa banyak stall gitu total?
Masih menjadi pedoman nilai.
Wing Chun merupakan bela diri kungfu.
Pindah ke Banyumas dan berjualan hingga sekarang.
Sehingga mereka menjual ke Indonesia.
Maka tadi tergantung apa yang mau kita kerjakan sebenarnya.
Saya bersama Istiqomah menyiapkan bumbu ikan beong.
Gue lupa deh navigatornya siapa gitu.
Tapi tadi fungsi sumber daya yang ada, yang tersedia itu akan menentukan mereka akan bergerak seperti apa ke depannya.
Peluangnya semakin besar kan di.
Di balik omsetnya yang fantastis.
Dan untuk Asa Community memang sekarang karena dampak.
Jadi kita ngundang 100 anak-anak perempuan untuk datang dan mengikuti kegiatan di sirkuit. Gitu.
Kalau memang klaimnya anggarannya sudah efisien,
Ini salah satunya lu basket kan berarti dari SD wit ya?
Mereka sudah tinggal di sini, ya tetap tidak bisa kemudian melaksanakan ibadah umroh. Oke, harus digarisbawahi adalah yang saat ini diperbolehkan untuk melaksanakan ibadah umroh.
Dan mereka kemudian memasang kamera keamanan.
Dari sejak awal terjadinya situasi yang jelek ini.
Namun uangnya tidak boleh dirusak.
Kita pernah menjadi negara yang sangat disegani di kawasan Asia.
Mas, semoga orderannya tambah banyak, lancar, dan nunggunya nggak lama-lama ya.
Kementerian Perhubungan memprediksi sebanyak 35,42 juta pemudik akan menggunakan mobil pribadi menuju kampung halaman mereka masing-masing.